Dari dalam negeri, saya ajak Anda jalan-jalan ke luar negeri, ke Eropa tepatnya.
Tantangan ibadah puasa di Eropa ini terasa lebih berat ya.
Selain durasi puasa yang lebih panjang, puasa juga dilakukan di tengah mayoritas warga yang tidak berpuasa.
Kita ke Jerman ini, durasi puasa di Jerman mencapai 18 jam.
Tahun ini Muslim di Jerman yang menurut data tahun 2017 berjumlah sekitar 4,8 juta jiwa dan tersebar di 16 negara bagian juga memulai Ramadan pada tanggal 17 Mei lalu.
Sebagian besar warga Muslim di Jerman merupakan keturunan atau imigran Turki.
Ada kebiasaan unik mengawali Ramadan di Jerman, warga lanjut usia dan anak-anak yang akan menjalankan ibadah puasa biasanya akan memeriksakan kondisi kesehatan sebelum memulai puasa.
Dan untuk mengetahui seluk-beluk Ramadan di Jerman,
Sudah bergabung bersama kami lewat sambungan Skype, ada Vivi Irvawani, warga negara Indonesia yang bermukim di Munich, Jerman.
Halo Mbak Vivi, assalamualaikum.
Oke, Vivi mungkin bisa diceritakan ke kita seperti apa sih suasana di Jerman dengan Muslim sebagai minoritas di sana?
Kesulitan nggak sih untuk melakukan sholat lima waktu, sholat tarawih dan juga berbuka atau sahur?
Gimana ya, kalau itu sih tergantung ngatur waktunya ya, karena kebetulan kalau saya.
Ramadan. Jadi bisa aja nyari waktunya di sela-sela ya gitu, untuk sholat lima waktu.
Karena kalau buka puasa dan sahur kan udah pasti di rumah.
Oke, kalau agenda atau biasanya warga negara Indonesia nih suka punya komunitas khususnya yang muslim atau mungkin komunitas muslim di sana punya agenda buka puasa bersama.
Bersama.
Ada nggak kalau di Jerman? Ada. Seperti
Apa tuh? Di sini juga kebetulan ada komunitas Muslim Indonesia. Belum pernah ikut.
Sih so far, tapi ada hari Jumat, Sabtu biasanya ada sahur bareng.
Buka puasa sekalian. Oke.
Kalau misalnya kemarin sempat buka puasa sama teman-teman Indonesia, tapi cuma beberapa orang.
Kalau buka puasa sama teman-teman Indonesia biasanya.
Bawa menu Indonesia nggak sih?
Iya, kemarin ada ini, ada Bibi Salak kebetulan.
Jadi emang makannya Indonesia semua.
Oke, ngomong-ngomong Vivi udah berapa lama di Jerman?
Sudah berapa kali puasa?
2013, tapi puasanya pertama 2014.
Udah hampir 4 kali ya.
Atau begini, di sana kan minoritas Islam.
Kemudian interaksinya dengan warga negara lain yang non muslim, apakah mereka juga menunjukkan toleransinya terhadap umat Islam?
Atau mungkin tahu Vivi berpuasa nih, mereka akhirnya menjauh untuk makan.
Seperti apa sih di sana interaksinya?
Oh, itu sih tergantung sebenarnya. Karena kan jadi sebelumnya kan pernah sambil magang gitu kan di kantor juga. Mereka kaget sih.
jadi sebelumnya kan pernah sambil magang gitu
kan di kantor juga
mereka kaget sih pasti

Nggak ikut lunch.
Ya awalnya mereka kaget gitu.
Cuman ternyata kalau aku sih bisa.
Bisa berkegiatan seperti biasa sih. Jadi mereka juga.
Akhirnya ya nggak masalah gitu.
Cuman waktu pertama memang mereka semua kaget.
Itu udah pasti.

Bisa minum juga kan.
Puasa 4 tahun belakangan ini.
jadi nggak terlalu
Summer. Mungkin sekarang sih udah paling enak kan karena.
Tapi 3 tahun ke belakang itu panas banget.
Nah, kalau 3 tahun sebelumnya selama di Jerman, setiap sholat Id di mana, Vivi?
Pernah sekali di KBRI Berlin.
Karena kebetulan waktu itu ada urusan juga di Berlin.
Tapi 2 tahun terakhir sih di Munich.
Jadi ada waktu.
Di komunitas Indonesia.
Belum pernah di masjid Turki atau apa, belum pernah.
Iya, karena di sana komunitas Turki atau umat Muslim lebih banyak dari Turki ya daripada negara-negara Asia lainnya begitu.
Vivi, baiklah, terima kasih banyak.
Semoga bisa pulang bulan puasa atau nanti Lebaran ini ke Indonesia untuk cobain atau cicipin lagi makanan-makanan Indonesia.
Vivi Irvawani, warga negara Indonesia.
Terima kasih telah bergabung bersama kami.